Pemerintah Kota Jakarta Pusat akan melakukan penertiban bagi keberadaan delman di kawasan Monas dan sekitarnya di Jakarta Pusat.
Hal ini dilakukan merujuk kepada surat edaran Wali Kota nomor 36 tahun 2016.
Di mana hingga saat ini surat edaran tersebut belum dicabut.
Dan walaupun pada Selasa 3 Januari kemarin memang hal ini sudah diberitahukan oleh PLT Wali Kota Jakarta Pusat.
Namun keberadaan delman hingga Minggu pagi hari ini masih dapat dilihat beroperasi.
Namun ketika dikonfirmasi ulang pada Minggu 8 Januari.
PLT Wakil Wali Kota Jakarta Pusat Iqbal Akbarudin membantah wacana tersebut.
Menurutnya, pengoperasionalan delman akan diatur khusus pada hari Sabtu dan Minggu saja.
Selain itu, para kusir delman juga diminta untuk memperhatikan faktor kesehatan hewan.
Serta keselamatan wisatawan yang menggunakan jasa delman.
Untuk berkeliling Monas. Koreksi ini bukan pelarangan gitu, tapi pengaturan. Bahwa di ruas jalan seputaran Medan Merdeka ini juga Thamrin Sudirman ada beberapa pengaturan yang melekat di sepanjang jalur tersebut.
Kawasan tersebut gitu. Terkait dengan delman ini mungkin saja bersinggungan dengan pemanfaat jalur atau jalan yang ada di situ kita tahu. Kedatangan aparat gabungan Pemkot Jakarta Pusat ke Jalan Medan Merdeka Selatan Gambir.
Pada Minggu sore membuat sejumlah kusir delman panik.
Meski begitu, kedatangan petugas kali ini dilakukan untuk memeriksa kondisi kesehatan kuda.
Yang digunakan para kusir delman tersebut.
Adapun pemeriksaan dilakukan mulai dari pengambilan sampel darah hingga kotoran kuda.

Koordinator Kusir Delman Monas mengaku kecewa dengan adanya wacana pelarangan operasional delman di kawasan Monas.
Terlebih pemerintah Kota Jakarta Pusat belum melakukan sosialisasi kepada para kusir delman.
Tapi ketika di Bundaran HI, di MRT, di Sarinah dilarang, oke.
Karena itu bukan titik pangkalan yang utama buat kita.
Di situ bukan wisata hiburan, bukan tempat wisata.
Tapi kalau di Monas dihilangkan.
Saya sangat kecewa gitu.
Para kusir delman yang mengandalkan hidupnya di atas delman.
berharap pemkot jakarta pusat akan mencari kusir delman
Tetap mengizinkan operasional delman di kawasan Monas.
Tim Liputan CNN Indonesia.